Paman, kalau paman ingin membunuh, bunuh saja aku.
Tetapi aku tidak akan mengubah jawaban.
Cepat bawa dia ke gudang.
Aku akan menjualnya ke pasar budak.
Seperti begini pasti mahal harganya.
Maaf Kisanak.
Apakah kau melihat seorang pemuda di sana?
Baiklah, terima kasih Kisanak.
Kamu hanya rumput saja.
Kenapa ada orang?
Saya tidak kenal sama orang itu, Kisanak.
Paman, aku hanya seorang pengembara, Paman.
Namaku Gagak Lumayung.
Mau pengembara atau bukan, kamu akan saya jual dengan harga mahal.
Dengan tenaga dalam.
Yang baru pulih seperempat seperti ini.
Melawan kepungan tiga orang.
Mana hasil rampokannya?
Kami tidak mendapatkan harta, Ki.
Kami hanya mendapatkan anak ini.
Dia tidak memakai barang berharga di badannya.
Kulitnya juga mulus.
Tidak seperti rakyat kebanyakan.
Sepertinya dia bukan penduduk sini.
Siapa kamu sebenarnya?
Aku hanyalah seorang pengembara.
Siapa kamu sebenarnya?
Kalau paman ingin membunuh.
Bunuh saja aku.
Tetapi aku tidak akan mengubah jawabanku.
Cepat bawa dia ke gudang.
Aku akan menjualnya ke pasar budak.
Seperti begini pasti mahal harganya.
Kalian menghadang kami?
Ketawa wae.
Dengekeun, aya naon? Aya naon?
Eh, aku tidak ada urusan denganmu.
Saya juga tidak ada urusan sama kamu.
Ayo, cepat tangkap dia.
Kalau tidak, orang ini kulepas lehernya.
Nyai, tinggalkan saja saya, Nyai.
Sudah, jangan pedulikan saya, Nyai.
Aku tidak akan pernah meninggalkan paman.
Apa yang terjadi?
Jangan coba-coba ganggu urusan kami.
Jangan mencoba menyakiti Paman Lengser.
Serahkan saja sama paman berdua ya.
Kan kita tuh udah punya ilmu ngencling atuh.
Sebaiknya kita segera meninggalkan tempat ini, Gusti Ratu.
Bawa dia ke penjara sekarang.
Kembalikan posisi Dinda Subanglarang.
Kepada posisi yang seharusnya.
Tapi dengan satu syarat.
Dinda ingin pelepasan mahkota Yunda Subanglarang.
Dilaksanakan di alun-alun istana.
Disaksikan oleh rakyat Pajajaran.
dan dikumpulkan ke penjara
Aku
dan menjaga keamanan
dan menjaga keamanan
dan menjaga keamanan

Nimas Rara Santang pasti sangat membenciku.
Dosaku benar-benar sangat besar.
Aku
Untung Kanda Prabu tidak bisa ditemui malam ini.
Jadi kita punya kesempatan untuk menyingkirkan.